Anies Baswedan mengunjungi setidaknya 7 gereja di Jakarta.
Seperti Gereja Katolik Santo Kristoforus di Jakarta Barat.
Gereja Huria Kristen Batak Protestan HKBP di Jakarta Barat.
Gereja Katolik Keluarga Kudus Rawamangun, Jakarta Timur.
Dan sejumlah gereja di kawasan Jakarta Pusat seperti Gereja Katedral,
Gereja Protestan Indonesia Barat, dan lainnya.
Dalam kunjungannya, Anies menyampaikan pesan perdamaian dan persatuan.
Bagi seluruh warga ibu kota DKI Jakarta.
Kami bersyukur bahwa Jakarta dalam kondisi aman, damai.
Dan kami tadi menyampaikan kepada semua, mari kita jaga suasana persahabatan.
Suasana persatuan yang ada di kota ini.
Sementara itu dengan didampingi Kapolda Jabar dan Pangdam 3 Siliwangi,
Juga Wali Kota Bandung dan Wali Kota Cimahi.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil melakukan monitoring pelaksanaan Misa Natal.
Di Gereja Santo Ignatius, Kota Cimahi, Jawa Barat pada Selasa malam.
Dalam lawatannya ke gereja tertua di Cimahi ini,
Ridwan Kamil ingin memastikan perayaan Natal tahun ini berlangsung aman dan lancar di wilayah Jawa Barat.
Kami mengunjungi dua gereja di Kota Bandung.
Dan satu gereja di Cimahi, gereja.
Ketiganya termonitor sangat lancar.
Warga juga sangat antusias melaksanakan kegiatan.
Dan monitoring dari Pak Kapolda, seluruh Jawa Barat malam ini tidak ada satupun ya Pak, laporan-laporan terkait hal-hal yang tidak diinginkan.
Dari Surabaya, Wali Kota Tri Rismaharini bersama perwakilan Forkopimda Surabaya.
Melakukan kunjungan ke sejumlah gereja di Surabaya.
Kunjungan pertama dilakukan Risma ke Gereja Kristen Indonesia Jalan Diponegoro, Surabaya.
Gereja ini pada 2 tahun lalu menjadi satu di antara sasaran teror bom.
Dalam kunjungannya, Risma menyampaikan pesan damai untuk seluruh umat.
Agar terjalin kedamaian sebagai warga kota di Surabaya.
Ya, kita memastikan bahwa para pengunjung yang merayakan Natal ini.
Dalam kondisi tenang.
Dan damai untuk mereka bisa beribadah dengan baik.
Selain mengunjungi gereja GKI, Risma juga melakukan kunjungan ke tiga gereja lain.
Di antara Santo Yakobus di kawasan Surabaya Barat.
Yang kemudian dilanjutkan ke beberapa gereja di kawasan Surabaya Timur dan Utara.
Tim Liputan CNN Indonesia.